Perjuangan tim Thomas Indonesia harus terhenti pada babak semifinal.
Indonesia harus mengakui keunggulan Tiongkok 3-1.
Pada pertandingan pertama yang menampilkan nomor tunggal,
Anthony Sinisuka Ginting tak berdaya kala berjumpa dengan Chen Long.
Ginting menyerah dua game langsung 20-22 dan 16.
Indonesia dapat membuat kedudukan menjadi imbang lewat pertandingan kedua.
Marcus Fernaldi Gideon dan Kevin Sanjaya Sukamuljo berhasil mengalahkan ganda Tiongkok Liu Cheng Zhang Nan 12-21, 21-17, dan 21.
Namun pada pertandingan ketiga, Jonatan Christie harus mengakui keunggulan si Yuki Jojo.
Yang sempat unggul 21-18 pada game pertama menyerah 12-21 dan 15-21 pada game kedua serta ketiga.
Adapun ganda senior Indonesia,
Hendra Setiawan, Muhammad Ahsan yang turun pada pertandingan keempat.
Juga tak dapat mengalahkan Lee Junhyu Liu Yuchen.
Hendra Ahsan takluk rubber game 17-21, 21-18, dan 20.